Kita beralih ke informasi lain, puluhan tokoh agama dunia berkumpul di Oslo, Norwegia untuk membicarakan krisis lingkungan.
Inisiator pertemuan ini berharap tokoh agama tidak sekedar menjadi penyampai pesan agama.
Namun juga bisa terlibat dalam menyelamatkan hutan hujan tropis yang setiap tahun terus menyusut.
Tidak ingin dianggap sebagai sekedar penyampai pesan agama saja, puluhan tokoh agama dunia berkumpul di Oslo, Norwegia.
Bersama komunitas masyarakat adat dunia, para tokoh agama ini merumuskan rencana aksi untuk penyelamatan lingkungan, terutama hutan hujan tropis.
Penyelamatan hutan hujan dengan pendekatan konvensional dianggap menemui titik nadir.
Karena itulah, Rainforest Foundation dan Kementerian Perubahan Iklim Norwegia menginisiasi pelibatan tokoh agama.
Pesannya jelas, mereka ingin mengatakan penyelamatan lingkungan merupakan suara Tuhan.
al quran menyebutkan alam semesta kreasi dan alam
Has stated, therefore.
Orient yourself with all sincerity and uprightness.
Mantan Ketua PP Muhammadiyah Din Syamsuddin memaparkan pandangan Islam dalam memuliakan alam.
Din mengungkapkan Majelis Ulama Indonesia MUI telah mengeluarkan beberapa fatwa soal lingkungan.
Terakhir pada pertengahan 2016.
MUI mengeluarkan fatwa mengharamkan pembakaran hutan dan lahan gambut.
Namun Din Samsudin tidak membantah jika fatwa dan pesan dari pemuka agama selama ini belum berjalan efektif.
Terutama bila berhadapan dengan investasi dan korporasi.
Suara yang sama juga diungkapkan dari tokoh agama lain seperti dari Buddha dan Yahudi.
Mereka sepakat tidak ada celah di dalam kitab suci untuk berbuat kerusakan bagi lingkungan.
Pertemuan di Oslo, Norwegia diadakan untuk menyusun strategi.
Efektif dan masif agar seruan dan fatwa dari tokoh agama bisa didengar.

Interpretation of the divinity. But we can work.
Peace and our common house.
This is the idea of the Laudato Si.
The Pope. So, what can do to propose and to defend our forest?
Pertemuan ini menghasilkan kesepakatan terbentuknya Interfaith Rainforest Alliance.
Aliansi ini sudah menyusun langkah strategis untuk memasukkan suara masyarakat adat.
Dan entitas keagamaan dalam semua kebijakan yang berkaitan dengan hutan hujan tropis.
Global Forest Resources Assessment atau FRA merilis setiap tahun hutan Indonesia seluas hampir 700 ribu hektar musnah.
Angka ini merupakan terbesar kedua di dunia setelah Brazil.
Kerusakan hutan mengakibatkan pemanasan global dan hilangnya kehidupan masyarakat adat.